Kita berdua ditemani ada salah seorang narasumber kami, yaitu ada Pak Jusri Pulubuhu, betul ya Pak ya? Pakai U belakangnya ya Pak ya.
Betul, ini adalah sebagai pakar safety driving dan riding, di mana kita akan berbicara, berbincang soal mobil di belakang kita.
Bukan, tapi soal bagaimana persiapan mudik menggunakan mobil, Pak.
Penting karena ada puluhan juta orang yang naik kendaraan pribadi, Pak.
Apa sih yang harus dicek di awal sebenarnya, Pak?
Oke, sederhana sekali. Sebenarnya sangat baku. Kita harus memastikan kondisi kendaraan, khususnya bagian mesin ya.
Seperti oli-oli, kemudian bel alternator atau bel daripada pendingin itu sangat penting.
Ketiga, sistem kelistrikan. Kelistrikan itu perlu, takutnya konslet ya.
Kemudian setelah itu mulai kaki-kaki suspensi dan lain-lain.
Sistem kelistrikan itu termasuk pendingin udara ya.
Karena ini membuat situasi nyaman.
Dan nyaman ini korelasinya adalah kepada stamina dan kemampuan kognitifnya dia.
Jadi kendaraan ini mempengaruhi daripada kemampuan kognitif seorang pengemudi.
Saya pikir aksesoris, Pak, karena ini matching banget kayaknya.
Oh bukan ya. Itu juga pentingnya buat kenyamanan sepertinya ya Pak ya. Luar biasa.
Tapi kalau kayak gitu bisa ngecek sendiri atau udahlah ke bengkel aja daripada pusing gitu, Pak?
Baik, sebaiknya karena ini perjalanan jauh dan beban kerja mesin sangat berat karena macet ya.
Kita lihat populasi atau volume yang berangkat itu tinggi sekali.
Maka yang perlu kita lakukan sebaiknya diperiksa ke authorized.
Nah, yang juga menarik perhatian saya ini ada ini nih Pak.
Perlu nggak sih Pak pemudik bawa ini dan bahaya nggak sih sebenarnya?
Baik, ini sebenarnya ada aturan hukumnya itu Undang-Undang Lalu Lintas 22 2009 pasal 131 ayat E.
Bagi kendaraan-kendaraan ini, kalau dipasang seperti ini,
Tidak menggunakan rel yang sudah melekat di sini.
Maka terjadi perubahan dimensi, dan sedangkan perubahan dimensi harus ada dasar hukumnya, yaitu uji tipe.
Karena ini bukan soal aturan saja, tapi dari perspektif keamanan, keselamatan.
Semacam ini akan mengganggu yang namanya satu aerodinamis.
Kendaraan dan pada kecepatan tinggi di atas 60 akan menimbulkan gaya-gaya.
Body roll, sentrifugal, bahkan jarak pengerem pun akan panjang karena beban yang lebih berat.
Jadi nggak boleh ya Pak kalau untuk yang custom begitu, kalau yang udah ada relnya baru.
Karena memang sudah sesuai tipenya begitu ya Pak ya?
Baik, dari perspektif hukum ini dianggap melakukan pelanggaran.
Dari keselamatan juga, jadi berhati-hati.
Boleh saja selama sudah ada rel yang menancap dari mobil tersebut.
Karena di dalam uji tipe itu termasuk kegunaannya.
Nah, ini yang jadi tanda tanya gitu ya.
Lebih-lebih pakai tali rapia, terpal, dan lain-lain.
Karena selain dia mengganggu keamanan dia juga mengganggu keamanan pengguna jalan lain gitu.
Pak Jusri, yang juga saya pengen tanya adalah ini nih, kaki-kaki.
Ketentuannya untuk angin ban sendiri berapa sih Pak?
Dan seperti apa misalnya harus 90.
Kondisi kaki-kaki supaya biar lebih aman perjalanan jauh.
Mobil kecil itu ada dua penggerak.
Pastikan tekanan anginnya yang paling ideal adalah mengikuti manual book.
Kalau sudah ganti tipe bannya, tinggi bannya.
Tanyakan ke toko ban bahwasannya.
Ban ini untuk mobil ini berapa tekanan anginnya.
Di manual book selama ban tersebut dari orinya ya.
Tapi ketika kita rubah modifikasi, sebaiknya tanyakan kepada toko ban yang resmi tadi.
Karena di situ ada tabel ban sekian.
Tapi kisaran rule of thumb-nya.
Mesin kelistrikan ke kaki dan juga jumlah penumpang harus sesuai dengan kursi mobil tersebut ya Pak ya.
Kadang-kadang ada yang tidak menggunakan ini tetapi menempatkan barang di dalam ruang penumpang. Iya.
Nah, permasalahannya dari sisi kenyamanan ini akan membuat stres para penumpang.
Khususnya anak kecil dan lansia.
Dan akhirnya tiba di tempat dia sakit.
Karena ketika stres dalam perjalanan.
Sering menjadi trigger para pelaku tindak kriminal gitu ya.
Wah, ini jadi sasaran di rest area bisa dikerjain.
Karena sentrifugal dan lain-lainnya.
Dan mencederai para penumpang.
Yang suka bunyi-bunyiin klakson.
Ya kalau bisa cari alternatif lain.
Menggunakan kendaraan roda dua atau motor begitu.
Dengan membawa banyak sekali barang di belakang.
Jadi legitimasi atau legalitasnya daripada motor harus dipastikan ya.
Terus kemudian motor ini perlu teman-teman ketahui.
Tidak direkomendasi, pemerintah mencoba menghimbau motor itu tidak digunakan untuk mudik.
Motor pertama tidak mengenal kata stabilitas.
Terlalu pelan, motor kakinya harus turun.
Terus kemudian motor itu rentan dengan.
Kecelakaan, serta ketika terjadi kecelakaan mereka pengemudi penumpang rentan resiko.
Kalau mobil moda transportasi lain ada bodi dan lain-lain sehingga penumpang pengemudi tidak mengalami benturan langsung.
Tapi kalau pengemudi pengendara ini begitu terjadi kecelakaan dia bisa langsung full body contact. Jauh lebih fatal.
Kalau dia truk dia tabrak itu langsung mukanya langsung badannya kena.
Dan karena tidak stabilitas, ketika terjadi kecelakaan di jalan yang ramai.
Biasanya melibatkan pengendara atau pengguna jalan lain.
Jadi sebaiknya motor dipertimbangkan untuk tidak digunakan sebagaimana himbauan pemerintah.
Pak Menhub juga menyampaikan bahwa naik transportasi yang sudah disediakan pemerintah aja.
Karena juga Kantong-kantong parkir juga udah disediakan pihak kepolisian. Ya.
Nah, jangan ya, Yasere itu bahaya sekali.
Tadi kita udah dengerin nih dari motor, dari mobil.
Tapi sekali lagi ya, untuk motor kita tidak menyarankan ya Pak.
Silahkan cari alternatif lain yang lebih tidak berbahaya.
Terpaksa, maka karena peluang kecelakaannya begitu tinggi.
Kalau terpaksa harus ini, maka kombinasikan tripnya.
Misalnya perpendek jalan penggunaan motor ini.
Transportkan motor dengan truk atau apa yang gratis juga ada dan.
Anda naik mobil sampai dekat tujuan kota.
Misalnya tujuan Anda masih 100 kilo.
Namun jarak tempuh Anda sudah menjadi pendek.
Dan ini terkait probability exposure Anda terhadap kecelakaan pun semakin kecil.
Tips yang luar biasa buat teman-teman yang mungkin sampai sekarang masih bingung untuk pulang naik apa nih.
Kalau memang terpaksa harus naik kendaraan bermotor roda dua.
Oke, Pak Jusri terima kasih tipsnya.
Untuk sahabat-sahabat Kompas TV yang akan mudik.